Video yang memperlihatkan seorang calon mempelai perempuan duduk sendirian di kursi pelaminan viral di media sosial.
Ia hanya didampingi kedua orang tua masing-masing mempelai tanpa sosok calon pengantin pria.
Peristiwa di dalam video diketahui terjadi di Desa Klagen Gambiran, Kecamatan Maospati, Kabupaten Magetan, Jawa Timur, Minggu 8 Mei lalu.
Menurut Ranting Delima, calon pengantin wanita, ia dan calon suaminya Gandhi Alfian sedianya akan mengikat janji suci pernikahan pada hari tersebut.
Semua keperluan untuk upacara pernikahan sudah disiapkan, mulai dari foto jelang pernikahan hingga menyebarkan surat undangan.
Namun tak disangka, saat hari pernikahan, Gandhi memilih kabur tanpa alasan.
Merasa kesal dipermalukan oleh Gandhi, pihak keluarga Ranting kemudian mengunggah video kejadian tersebut ke media sosial.
Saya akan jadi seperti ini. Harusnya hari bahagia malah membuat tangisan semuanya.
Itu karena apa nih, Mbak?
Ya, saya kurang tahu karena apa masalahnya, mungkin dia kabur punya masalah tersendiri.
Oh, jadi mempelai laki-laki nggak datang.
Enggak datang sama sekali dan ditelepon juga nggak bisa.
Usai kejadian, Ranting langsung mencabut berkas pengajuan pernikahannya di kantor urusan agama Maospati.
Setelah persyaratan pernikahan dari kepala desa yang dimasukkan pada kami sebagai persyaratan pernikahan dicabut kembali.
Maka itu diupdate ulang di kelurahan masing-masing untuk mengembalikan status sebelum nikah dia perawan.
Karena gagal nikah, maka statusnya meski sudah dikeluarkan surat untuk nikah, statusnya tetap masih perawan.
Ranting Delima dan keluarganya mengaku sudah ikhlas menerima kejadian tersebut.
Ranting pun tidak akan memaksa Gandhi Alfian, kekasih yang baru.
Kenal selama 6 bulan terakhir untuk menjadi pendamping hidupnya.
Inam Tohari, Kabupaten Magetan, Jawa Timur.